Erupsi Gunung Semeru membawa kerusakan parah ke sejumlah perkampungan sekitar.
Tim Liputan CNN Indonesia mencoba membandingkan gambar perkampungan termasuk rumah-rumah.
Dari sebelum dan sesudah terkena dampak erupsi.
Kita simak liputannya.
Kawasan permukiman Kampung Renteng kini musnah dikubur material vulkanik Gunung Semeru.
Kawasan ini sebelumnya dikenal aman dan tidak pernah terkena dampak aktivitas gunung tertinggi di Jawa itu.
Lokasi lahannya. Ya ini lahan aman lah.
Sebetulnya tidak ada Ke sini. mungkin ke sini.
Tapi ini tahu-tahu kok.
Kami membandingkan kondisi Kampung Renteng sebelum dan sesudah diterjang awan panas guguran dan lahar.
Ini visual rumah yang saat ini terkubur material vulkanik.
Kemudian, ini kondisi rumah warga yang saat ini hanya menyisahkan atap.
Kandang ternak di sebelahnya pun tak berbentuk lagi.
Deretan rumah-rumah ini lenyap.
Dari pengamatan lewat udara, bisa terlihat luasan radius material vulkanik Gunung Semeru di Kampung Renteng nyaris 200 meter.
Lokasi tambang pasir di Kamar Kajang juga demikian.
Dari gambar citra satelit terlihat.
Kantor tambang pasir milik Satuhan.
Lokasinya tepat di antara aliran sungai dan tanggul.
Area ini lenyap tertimbun material vulkanik setebal 8 meter.
Dari dua video ini terlihat jelas perubahan permukaan kawasan.
Sepanjang mata memandang, hamparan pasir dan abu yang tampak.
Sedangkan di area sekitarnya yang sebelumnya hijau dipadati vegetasi, kini berganti satu warna.
karena debu abu abu
Karena debu vulkanik.
Tepat di tempat saya melaporkan ini, di sinilah perusahaan tambang itu berada.
Sudah terpendam, bahkan melebihi batas tanggul yang ada di seberang sana.
Bentang area yang terkena dampak pun sangat luas, nyaris 1 kilometer.
Tim SAR gabungan bahkan menduga ada belasan korban terpendam di material vulkanik sedalam 8 meter itu.
Amin Widodo dari Dewan Pakar Kebencanaan Institut Teknologi 10 November.
Surabaya menduga awan panas guguran berbelok karena ada pulau atau gundukan material di jalur lahar.
Yang mematikan, belokan itu mengarahkan abu vulkanik mengarah ke permukiman.
Awan panas itu dia seperti kecepatannya bisa sampai 200 km per jam.
Dan itu panasnya bisa sampai

Dan kalau dia melewati suatu belokan ini bukan di bawah, tapi dia bisa melompat.
Nah, itu salah satu yang mengerikan dari yang perlu diwaspadai sekali adalah awan panas tadi.
Amin mendesak pemerintah mengaktifkan mekanisme peringatan dini agar korban jiwa bisa dihindari.
Sistem peringatan dini beragam, mulai cara-cara kearifan lokal sampai teknologi yang mudah diaplikasikan masyarakat.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.